7 hari jelang Lebaran, stasiun Pasar Senen mulai dipadati oleh sejumlah pemudik yang menggunakan layanan kereta api jarak jauh.
Pada hari ini diprediksi sebanyak 13.000 orang bergerak ke berbagai tujuan.
Adapun kota-kota tujuan yang paling banyak dipesan oleh pemudik di antaranya Yogyakarta, Solo, Semarang, Bandung, dan lain sebagainya.
Berdasarkan data per 14 April 2023, sekitar 535 ribu tiket untuk keberangkatan masa angkutan Lebaran telah terjual untuk layanan kereta api jarak jauh.
Dari jumlah tersebut, mayoritas pemesanan dilakukan untuk jadwal keberangkatan tanggal 17 hingga 23 April 2022.